Mendulang pundi-pundi rupiah dari rumah.
Itulah yang saat ini tengah dilakukan oleh Widarsi.
Dibantu oleh tiga ibu-ibu tetangga rumahnya di Desa Tegalrejo, Sawit Boyolali, Jawa Tengah.
Widarsi mengolah ikan lele segar menjadi berbagai macam camilan yang lezat dan bergizi.
Salah satunya adalah keripik ikan lele.
Ada tiga jenis keripik yang dibuat oleh Widarsi.
Yakni keripik daging lele, kulit lele, dan keripik sirip lele.
Cara membuatnya, ikan lele segar yang telah dibersihkan.
Kemudian dipotong bagian siripnya mulai dari ekor hingga sirip punggung.
Setelah itu, kulit ikan dikupas dan dipisahkan dari dagingnya.
Bagian-bagian ikan lele yang sudah dipotong.
Kemudian dibumbui dengan bumbu rempah seperti jahe, kunyit, bawang putih, ketumbar, daun jeruk, dan garam.
Setelah bumbu tercampur, kulit dan sirip ikan lele kemudian ditambahkan tepung lalu digoreng hingga matang.
Setiap hari Sabtu Minggu orang sini banyak yang apa itu ambil.
Soalnya kenapa? Buat apa, Bu? Oleh-oleh gitu.
Jadi ciri khas di Kampung Lele gitu ya.
Berasa gitu aja ya. Dari berapa ke berapa? Dari
Dari 25 bisa mencapai.
Kan 40 40 ya.
Ide awal membuat aneka camilan berbahan ikan lele ini dimulai pada tahun 2000.
Olahan lele Widarsi ini menjadi beberapa produk.
Untuk produk abon dan keripik ikan lele dihargai 13 hingga 15 ribu rupiah untuk kemasan 100 gram.
Dalam satu bulan, keuntungan untuk Widarsih bisa mencapai 7 juta rupiah.
Selain kerupuk kulit dan strip ikan lele,
Ada juga abon dari daging ikan lele yang juga tak kalah lezatnya.
Bahkan aneka keripik ikan lele ini juga sempat mendapat pesanan dari negara Singapura, Cina, dan Jepang.
Di keripik, keripik lele. Nganggo oleh-oleh cucunya. Abon keripik.
Sudah sering, Bu, beli di sini?
Sering bola-bali tuku.
Selain menambah penghasilan bagi Widarsih dan tetangganya, industri kecil ini juga berdampak pada lingkungannya.
Untuk mendapatkan bahan baku ikan lele segar, Widarsi bekerja sama dengan kelompok perikanan Karya Mina Utama Kampung Lele.
Kelompok ini mampu memproduksi lele segar mencapai 12 ton perharinya.
Adanya UMKM pengolahan ikan lele juga berdampak positif pada para pembudidaya ikan lele.
Produknya atau kebutuhan dia itu mungkin dia.
Tapi kalau biasanya dulu itu sekitar ada satu UMKM itu sekitar setengah kuintal.
Nah, sekarang pada meningkat sampai 75 kilo sampai 1 kuintal gitu.
Karena permintaan kayak produk UMKM yang di Abon itu udah sampai mana-mana itu semakin banyak.
Kerjasama yang dilakukan Widarsi dan kelompok pertanian ini juga mendapat bantuan promosi dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Pelaku UMKM ini juga mendapatkan pelatihan tentang memanfaatkan media sosial sebagai media memasarkan dagangannya.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.